Memanfaatkan limbah kayu dan barang menjadi barang bernilai.
Seorang pengrajin panahan asal Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Berhasil menjual panahan atau akrab disebut jamparing hingga ke luar negeri.
Dengan ketekunan dan keahliannya,
Heri Suhana, pengrajin panahan asal Lembang, Kabupaten Bandung Barat,
Sukses mengembangkan kerajinan panahan.
Bahkan karyanya bukan hanya diminati oleh pecinta panahan dari dalam negeri.
Namun juga dari luar negeri.
Dalam satu bulan, Heri mampu menyelesaikan hingga 5 set panahan tradisional.
Dalam membuat satu set panahan tradisional.
Heri mengaku membutuhkan waktu 4 hari.
Dari proses pengerjaannya, jamparing terbilang sederhana.
Namun yang harus diperhatikan adalah kualitas bahan baku untuk jamparing.
Sementara ketersediaan bambu dan kayu berkualitas cukup sulit didapat.
Untuk membuat jamparing atau panahan tradisional,
Dibutuhkan ruas bambu minimal sepanjang 70 cm.
Ciri khas Lembang khususnya Jagiri, ininya ada ukirannya.
Terus pemesan atau pemakai bisa mesan sesuai dengan keinginannya masing-masing gitu.
Itu aja yang membedakan, kalau bahan baku sama aja, kayu sama bambu.
Kelebihan panahan tradisional buatan Heri.
Yakni terdapat ukiran-ukiran khas Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Selain ukiran khas Lembang,
Heri juga melayani pemesan yang menginginkan ukiran khusus.
Untuk bisa memiliki panahan tradisional ini lengkap dengan anak panahnya.
Pembeli hanya cukup merogoh kocek minimal Rp800.000.
Kini hasil kerajinan panahan tradisional tidak hanya diminati pecinta panahan dalam negeri.
Melainkan hingga ke negeri Malaysia dan Singapura.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.